Jadi penasaran gue.
Cewek sehalus dan sebaik dia punya niat jahat.
Apa gue sama keluarga aja yang berlebihan kali ya?
Dia sangat keibuan.
Cewek itu udah balik ke rumah ya.
Kira-kira kamu bisa ketemu aku nggak ya?
Soalnya aku ada berita bagus nih buat kamu.
Soal apa sih?
Aku tuh lagi banyak kerjaan, Al.
Kamu ingat kan?
Waktu itu kamu pernah minta rekaman penggerebek.
Motel yang ada mitanya itu.
Ini aku ketemu materinya.
Yaudah, kamu sekarang ada di mana?
Aku ke sana deh.
Yaudah, kamu ke rumah aku aja ya.
Biar aku siapin.
Nggak usah, nggak usah. Makasih, aku udah makan.
Kamu sengaja kan?
Kamu mau balas dendam sama aku kan?
Balas dendam? Maksud kamu, Mil?
Sayang kamu gak.

Kalau ke sini cuma mau bikin ribut doang, mendingan lu pergi.
Cocoknya pakai rok, nggak cocok lo pakai seragam.
Siapa malam-malam, Pak? Ya udah, Mama tenang aja. Siapa lagi yang kalau bukan
Kayak nyariin Mita. Mita! Be! Mita! Keluar lo! Be! Mita! Ada apa lagi sih? Udah, biar aku aja ngurusnya sebentar.
Jangan ganggu rumah gue malam-malam. Pergi!
Kalau nggak diginiin, ini anak nggak bakal kapok, Pa. Mita, keluar, Mit!
Biarin perempuan itu sama anaknya dibawa sama dia. Kenapa sih ditahan-tahan? Danu, dasar orang tua.
Tahu diri lo. Yang sopan sama orang tua ya. Eh, orang tua nggak tahu diri.
Sama pacar gua. Makanya lu umpetin di sini.
Jaga omongan lo ya. Cukup, cukup.
Mita panggil sekarang.
Gak usah, biar gue yang seret. Woi, siapa yang suruh?
Masuk, woi. Keluar lo! Lo gak ada gunanya di sini, Mit. Keluarga ini gak bakal ngasih lo apa-apa.
Mita, lu buang-buang waktu di sini. Mendingan kita cari orang lain aja yang bisa kita peras.

Gak ada urusannya kalau dia tuh mau dipukulin sama pacarnya sampai babak belur.
Di, ambil anak haram itu dan biarkan mereka pergi dari rumah ini sekarang juga.
Kak.
Kak.
Saya harus menanggung semuanya.
Kenapa semuanya harus terjadi?
Aku juga heran.
Kenapa orang itu bisa sembarangan masuk ke rumah kita?
Papa istirahat dulu deh.
Yuk, aku temenin istirahat aja, Pak.
Papa masih kuat.
Kamu gak akan percaya apa yang terjadi di rumah aku.
Enggak, aku cuma mau nanya.
Itu si Milo ada di rumah nggak sih?
Tenang dulu, kamu harus denger ini.
Jadi rencana kita berjalan lebih cepat.
Dari yang kita duga dan kita rencanakan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.